Selamat malam, Anda menyaksikan AFD Now, saya Alvito Dinova Ginting.
Kita tahu bersama bahwa waktu semakin dekat ke pencalonan.
Waktu pendaftaran calon presiden dan calon wakil presiden.
Sejauh ini di atas kertas yang mungkin munculnya dua pasang.
Pasangan pendukung pemerintahan yang sekarang, khususnya capres yang kemudian Pak Jokowi maju.
Dan satu lagi kita masih menunggu apakah Pak Prabowo akan maju dan siapa pendampingnya.
Begitu juga pertanyaan yang sama dengan Pak Jokowi.
Jika Pak Jokowi maju, siapa pendampingnya?
Dan hari ini saya berkesempatan untuk berbincang.
Berbagai permasalahan politik aktual dengan narasumber yang cukup kompeten dan mestinya istimewa.
Karena partai yang dipimpinnya ini seperti bayi ajaib tiba-tiba menjadi sangat-sangat diperhitungkan dalam peta politik Indonesia.
Semenjak Pileg 2014 dan sampai sekarang.
Saya berbincang bersama Ketua Umum Partai Nasdem, Surya Paloh.
Pak Surya, selamat malam Pak, apa kabar Pak?
Saya melihat ke sini-sini Pak Surya semakin sumringah karena Nasdem ini kemarin di pilkada terakhir mengatakan bahwa dirinya keluar sebagai pemenang pilkada.
Kira-kira begitu, Pak ya.
Gimana Pak bisa diceritakan soal pertama soal keberhasilan kalau misalnya dikatakan begitu di pilkada kemarin 2000.
Yang pertama tentu seperti apa yang telah pernah saya utarakan, betapa
Sebagai pucuk pimpinan partai ini saya amat berbesar hati.
Saya bersyukur kehadirat Tuhan Sang Maha Pencipta ya.
Telah memberikan kesempatan yang relatif jauh lebih baik, jauh lebih maju dari satu progres yang telah dijalankan dari waktu ke waktu.
Dalam usia yang menapak 6,5 tahun berdirinya partai ini.
Ada 3 tahapan pilkada telah kita ikutin.
Baik pilkada yang pertama, kedua, dan ketiga.
Dan semuanya itu ternominasikan.
Dengan hasil rekapitulasi yang membesarkan hati.
Jadi sekali lagi saya katakan ya, ini patut disyukurin.
Ya, sekali lagi mungkin yang cukup mengejutkan kita adalah banyak partai baru yang muncul.
Bahkan disinyalir Nasdem ini adalah bentuk ketidakpuasan Bapak terhadap wadah politik sebelumnya.
Kemudian akhirnya membuat partai sendiri.
Banyak orang yang a priori pada awalnya apakah ini akan berjalan.
Tapi kemudian ketika pileg berlangsung.
Bisa bertahan dan membentuk fraksi sendiri.
Begitu juga dalam perjalanan politik sampai sekarang.
Nah, khusus untuk pilkada 2000.
Banyak orang juga yang mengatakan bahwa ya nggak bisa dikatakan Nasdem sebagai pemenang.
Karena Nasdem kan nggak punya kader murni sebagai calon gubernur dan wakil gubernur tingkat provinsi.
Kecuali Victor Leskodat yang memenangkan pertarungan di NTT.
Ya, lebih banyak tidak benar.
Kita bisa terima apa pun persepsi pandangan.
Ini tugas partai untuk tetap terus berupaya menjaga agar dari waktu ke waktu.
Posisi dan keberadaan institusi partai politik.
Mana pun itu, seperti Nasdem dan juga partai-partai yang lain.
Ya, berupaya untuk mempertahankan arah persepsi itu tetap mengarah kepada persepsi yang positif tentunya.
Sayang kalau persepsi yang tetap dihadapkan kepada persepsi yang negatif.
Tetapi bagaimanapun juga kita tidak bisa mengharapkan sepenuhnya.
Setiap komponen masyarakat menganggap bahwa kehadiran partai politik itu.
Dimaknai dengan seluruh kebajikan, nilai-nilai kebajikan.
Nilai-nilai yang positif.
Banyak juga yang masih berlangsung sampai hari ini.
Pandangan dan persepsi masyarakat.
Bahkan sebagian besar masyarakat melihat institusi partai-partai politik ini dengan persepsi yang negatif.
Nah, tugas partai sekarang ini untuk menjelaskan.
Berupaya bangkit.
Menyatakan, tidak seperti itu misalnya.
Kalau hanya sekedar menyatakan bahwasanya Partai Nasdem tidaklah murni kemenangannya pada Pilkada 2018 ini ya.
Karena tidak ada kadernya yang murni.
Yang bisa yang duduk sebagai gubernur.
Ada Ali Masi misalnya di Sutra.
Ada Herman Deru misalnya di Sumatera Selatan.
Siapa bilang bukan kader Nasdem?
Itu kader yang cukup lama.
Ya, barangkali tidak berlebihan kalau saya katakan hari ini kader Nasdem tercatat sebagai gubernur ada 8 orang.
Yang sudah menjabat sampai Yang menjabat sekarang.
Yang sudah dan yang akan menjabat.
Nah, ini sebuah prestasi kalau dilihat daripada kehadiran kader yang duduk dalam suprastruktur dalam tingkat sebagai gubernur.
Hari ini juga kita Nasdem memiliki ratusan bupati dan wakil bupati serta wali kota di Indonesia ini.
Ini saya pikir suatu upaya.
Yang patut disyukurin.
Hingga mendapatkan kepercayaan tentu baik dari kader yang di grooming dari asal, dari sejak awal keberadaan partai ini berdiri.
Maupun yang di tengah perjalanan menggabungkan diri untuk bersama-sama berada dalam barisan Partai Nasdem ini. Ya.
Menarik apa yang Bapak sampaikan tadi karena cerita soal di tengah-tengah itu sekarang jadi sangat sensitif. Begitu.
Tidak hanya publik tapi juga.
Sejumlah teman-teman dari partai politik lain agak bercerita miring soal Nasdem, khususnya kalau kita melihat persiapan jelang Pileg 2000.
Kita ketahui bersama bahwa pemilu kali ini sangat krusial karena dilaksanakan bersama Pileg dan Pilpres dengan aturan perhitungan yang berbeda.
Sehingga harus cermat dan hati-hati.
Strategi disiapkan oleh partai politik.
Nah, pertanyaannya apakah upaya untuk menarik kader partai lain misalnya Pak, untuk masuk ke Nasdem itu merupakan salah satu strategi?
Atau gimana sih ceritanya? Ada sejumlah nama yang kita lihat kan dari partai A, partai B, partai C kemudian masuk ke Nasdem untuk kemudian bertarung atas nama kader Nasdem.
saya pikir merupakan satu konsep
Saya pikir merupakan suatu konsekuensi logis saja ya.
Cobalah tanya pada seluruh partai politik yang ada.
Apakah mereka mendirikan partai politik ini hanya berhenti bagi kepentingannya?
Sebagai institusi partai politik ansih.
Atau partai politik ini memiliki sebuah nilai values yang diperjuangkan bersama untuk membuat arti keberadaan partai politik ini berarti bagi seluruh komponen bangsa ini.
Melintasi batas kepentingan partai politik itu sendiri.
Nah, sebuah sistem nilai itu akan berlaku ketika memang partai politik ini mampu memberikan, katakanlah, tawaran yang menarik.
Membuat suasana yang lebih menarik.
Wajar saja hari ini barangkali anggota institusi Partai Nasdem misalnya merasa betah, tapi kan tidak for guaranteed.
Selamanya dia akan betah di rumah ini.
Tidak terkecuali barangkali bisa 1, 2 tahun ke depan, atau 5 tahun, atau 2, 3 kali pemilu.
Dia mungkin rame-rame berbondong meninggalkan partai ini.
Hal yang sama juga bisa terjadi ketika kawan-kawan, katakanlah kader partai deh, di luar Partai Nasdem ini.
Bahkan partai-partai yang sudah lebih memiliki asam garam pengalaman jam terbang yang cukup mumpuni, cukup tinggi.
Dia bergabung, tertarik bergabung pada Nasdem.
Mungkin hal yang sebenarnya tidak perlu terlalu ditanggapi secara dramatis. Dramatik.
Yang perlu kita adalah harus mempertahankan.
Bagaimana komitmen sebenarnya yang mengawalin dasar sebuah institusi partai politik itu hadir di tengah-tengah kehidupan kebangsaan ini.
Dia ingin memerankan posisi perannya untuk melakukan upaya mencerdaskan kehidupan bangsa.

Dia ingin memerankan bagaimana sistem demokrasi.
Demokrasi ini bisa berjalan secara lebih efektif.
Dia ingin terlibat secara langsung progres, pergerakan, kemajuan dan kemaslahatan kehidupan kebangsaan ini dan sebagainya.
Termasuk tugas-tugas partai melalui praksi-praksi mereka di dewan misalnya.
Kalau dia memang partai yang telah memiliki representasi anggota dewan misalnya.
Nah, itulah yang saya ingin tekankan.
Jadi bukan hal yang terlalu luar biasa.
Karena begini, Pak.
Teman-teman partai itu mengatakan bahwa.
Calon-calon yang menyeberang ke Nasdem itu calon-calon jadi.
Artinya yang sudah di DPR sebelumnya.
Dan potensi untuk memberikan suara kepada partainya.
Tapi kemudian pindah ke Nasdem.
Ada juga cerita bagaimana apa namanya ini soal pembiayaan.
Karena kita tahu bersama politik di Indonesia masih politik biaya tinggi.
Karena itu Nasdem katanya bersiap untuk memberikan pembiayaan kepada mereka yang akan menyeberang ke Nasdem.
Yang pertama tidak bisa secara matematik ya.
Kita langsung mengatakan bahwa mereka yang katakanlah dalam positioning.
Sekarang masih anggota dewan atau incumbent.
Kemudian dia pindah partai dia.
Taken for granted bahwa dia pasti akan menjadi lagi.
Sedikit kemudahan harusnya mereka telah milikin.
Dengan tingkat popularitas yang ada pada diri mereka.
Kalau mereka menjadi seorang anggota dewan yang memang selama ini bekerja dan memerankan fungsi peran anggota dewan itu sebagaimana mestinya.
Dalam partai apa pun yang mereka selama ini milikin.
Mereka dalam arti kata anggota dewan yang cukup rajin.
Dia bisa menjaga konstituennya secara baik.
Mungkin dia memiliki tingkat probability keterpilihannya relatif lebih baik daripada pendatang baru yang mencalonkan dirinya sebagai anggota dewan.
Itu yang pertama.
Bisa kita menghitung secara.
Potensi itu besar.
Potensi itu besar.
Yang kedua barangkali ya kalau ditanya kemudahan deh.
Saya pikir tidak ada hal-hal yang luar biasa.
Apanya yang barangkali yang terlalu luar biasa?
Barangkali tidak juga ya.
Dia bisa saja mungkin yang dirasakan oleh kawan-kawan daripada anggota dewan ini.
Ya, mungkin dia mendengar.
Ya nggak ada potongan gaji kali di partai ini ya. Fraksi.
Itu yang saya dengar.
Nasdem memberikan komitmen tidak ada uang mahar.
Jadi tidak ada mahar.
Diberikan ACC selama dia memenuhi ekspektasi dan kemudian syarat yang diberikan oleh Nasdem.
Akan diberikan ACC selama dia memenuhi ekspektasi dan kemudian syarat yang diberikan oleh Nasdem.
Dan syarat itu nggak ada hubungannya sama nominal.
Itu cukup diapresiasi.
Tapi belakangan Pak, sekali lagi masih kita bicara soal perpindahan caleg-caleg dari partai-partai lain ke Nasdem ini.
Ada sinyalemen miring yang mengatakan ini akhirnya caleg kita jadi sistemnya kayak transfer pemain bola.
Katanya si ini pindah ke Nasdem dapat pembiayaan 2 miliar dari jumlah 5 miliar untuk kemudian bisa bertarung di daerah pemilihannya dan lain sebagainya.
Transfer pemain bola pasti nggak ada lah model-model seperti itu ya.
Kenapa kita merendahkan sekali kemampuan profesi yang patut kita hargai?
Profesi dewan yang kita hargain tadi ya tentu sebagai yang terhormat.
Ketika mereka hanya dihargai hanya senilai jumlah materi.
Belum apa-apa saya pikir penghargaan terhadap nilai yang positif tadi memang ya kurang positif.
Kalau hanya semata-mata soal itu.
Nasdem tidak mempunyai kekuatan sebenarnya untuk melakukan transfer seperti itu.
Tapi kami menegaskan kan ini hal yang paradok.
Sejak kita mencalonkan aja kita barangkali membebaskan segala macam pungutan.
lalu kita mencari
Harusnya kalau kita datang dengan pendekatan pragmatisme,
Pendekatan barangkali katakanlah menghargai betapa sebuah nilai terhadap sejumlah transaksi yang berlangsung.
Nah, itu hal.
Kalau hal itu dianggap sudah merupakan hal yang lazim dan wajar.
Nggak ada masalah, tapi kan itu yang kita tentang.
Sekarang sebaliknya kita dikatakan.
Membayar. Ruginya dua kali.
Sudah nggak dapat.
Sekarang harus kasih lagi.
Satu yang penting.
Saya pikir apa yang kita mau cari di sini?
Bagi Nasdem saya pikir adalah bagaimana sebuah values.
Nilai idealisme dan penghormatan kita.
Kepada katakanlah morality.
Itu harus terjaga.
Mungkin tidak bisa kita.
Sepenuhnya menjaga itu.
Tapi spiritnya, semangatnya harus tetap terjaga seperti itu.
Jadi tidak semata-mata menyatakan, pindah ke Nasdem.
Kurang semangat ya.
Tapi koreksi saya, Pak,
Kalau tidak salah Nasdem dengan kesadarannya bahwa politik Indonesia itu politik berbiaya tinggi.
Artinya kan dana yang dipakai tidak melulu untuk politik uang.
Alat peraga, sosialisasi, biaya untuk ke sana kemari.
Itu kan butuh biaya semua.
Dan 2014 Nasdem menyiapkan per caleg 2 miliar.
Itu benar apa enggak?
Karena kalau itu benar, maka menjadi relevan untuk bicara 2019 soal transfer.
By accident bisa aja ya.
Seseorang dalam keadaan yang lemah.
Tapi dia memiliki potensi diri yang cukup mumpuni.
Ada harapan kita lihat dari sosok ini.
Kalau kita punya kelebihan, kenapa kita nggak bantu dia?
Norma apa yang kita langgar di sana?
Hukum, adat, istiadat, apa?
Sebutkan norma apa?
Sebelum kita menjudgment dengan istilahnya tadi, pikiran-pikiran yang negatif.
Katakanlah Vito kebetulan kepingin menjadi seorang dewan.
Mempunyai hubungan subjektivitas dalam relasi.
Kata mungkin kakeknya Pito berteman dengan kakeknya.
Pucuk pimpinan Partai Nasdem ini. Ada.
Kita melihat Pito ini ada bagian dari keluarga.
Kalau saya punya kelebihan, bantu aja dia.
Tapi bukan semata-mata.
Saya kasih kamu uang.
Kamu harus bisa jadi.
Apalagi kalau tidak jadi, kamu nanti bayar kembali.
Beda lagi approachingnya.
Saya pikir yang kita harus tetap jaga adalah tadi seperti saya katakan.
Tepuklah dada, tanya selera.
Ketika kita belum berbicara terhadap siapa dalam pengenalan diri kita dengan nilai-nilai yang kita hormatin.
Tidak usah terlalu cepat untuk menjudgment orang.
Bahwasanya dia telah melakukan suatu, katakanlah, kebijakan-kebijakan yang tidak patut untuk dihormati.
Karena kalau memang benar pertanyaan saya kemudian.
Dananya dari mana?
Tapi Bapak sudah menyangkal itu, jadi pertanyaan selanjutnya saya tidak bawa.
Walaupun Bapak mendengar kan informasi ini beredar di media.
Waktu kemarin ketemu di Bogor, ada nggak semacam pembicaraan-pembicaraan ringan antara Bapak dan
Kan banyak tuh ada PKB yang kemudian sejumlah dengan.
Kebetulan mungkin adik-adik saya.
Yang lebih banyak ya, lebih muda usianya.
Dan yang saya kenal cukup lama.
Jadi nggak ada suasana kebatinannya kan memang kami cair satu sama lain.
Jadi mungkin karena saling pengenal, saling menghargai.
Jadi nggak ini.
Kadernya Bang Oso juga banyak loh yang ke Bapak kan sekarang ada.
Ada dari Bang Oso dan ada dari kawan-kawan lain seperti itu.
Seperti saya katakan tadi, ya tidak ada lah artinya memang.
Itu partai terbuka.
Ketika teman yang mereka yang datang dalam satu sistem prosedur yang mereka telah lalui nih.
Saya pikir itu satu kehormatan justru ya.
Nasdem ini termasuk partai yang optimis dalam menyongsong 2000.
Agak ambisius lah kalau misalnya boleh menggunakan istilah itu karena.
Nasdem termasuk partai tertinggi yang mencalonkan caleg dengan jumlah yang cukup banyak.
Ada 575 kalau tidak salah di 80 daerah pemilihan.
Itu semuanya kader nggak, Pak?
Ya, pengertian kadernya apa?
Ya, artinya melalui proses kaderisasi, pendaftaran.
Ya, begitu mereka sebenarnya kader ya kader.
Tapi kader dengan tingkat kualitas yang macam mana?
Barangkali kalau memakai katakan obsesi yang ada pada diri saya.
Seorang kader partai itu dengan kualifikasi macam mana.
Berkeringatkah, sudah berkeringatkah mereka untuk Nasdem sebelumnya?
Sehingga dia layak mendapatkan nomor misalnya gitu.
Itu kan debat yang selalu dimunculkan oleh kader-kader lama.
Dengan orang-orang baru yang ujuk-ujuk muncul dapat nomor.
Mungkin karena ini partai baru, Vito.
Partai yang baru satu kali ikut pemilu.
Kita nggak menghadapi problem seperti itu ya.
Mungkin nanti ketika partai ini bisa berjalan panjang mengikuti pemilu, tahapan-tahapan pemilu berikutnya.
Dia akan menghadapi exercise problem seperti ini.
Ada keresahan internal.
Tapi sekarang belum, Pak?
Ya kita nggak ada.
Nasdem harus besar.
Semua sepakat kalau perlu yang paling penting Nasdem itu harus dapat.
Memenangkan pertempuran di daerah pemilihan itu.
Siapa pun yang terpilih bukan permasalahan utama yang harus diperdebatkan.
Oleh sesama mereka.
Nah, ini patut disyukurin.
Ini ada di sini sekarang.
Saya harus katakan ini ada.
Spiritnya sama dan tahu diri semuanya.
Ini partai baru.
Ini partai yang tidak bisa datang dengan katakan role model pendekatan yang sama persis dengan partai konvensional.
Dengan partai-partai yang sudah punya jam terbang, pengalaman yang hebat.
Nah, karena tahu diri seperti ini,
Mereka harus bisa meningkatkan satu hal yang barangkali yang mereka tidak mau kalah.
Ya, mengenal kelemahannya.
Mengenal juga kekuatannya.
Nah, untuk ini suasana kebatinan yang ada.
Saya boleh katakan patut disyukuri.
Nggak ada problem kita.
Jadi yang baru masuk dan langsung dapat nomor dengan yang lama nggak ada masalah.
Nggak ada masalah.
Karena memang mereka yakin.
Ini semata-mata untuk kebajikan bagi partai ini.
Nah, tadi Vito katakan ya terkesan ambisius.
Ya harus ambisi kalau mau menang.
Vito, partai baru, keterbatasannya terbatas.
Kemudian ambisinya juga terbatas.
Kalau ambisinya terbatas ya selesai lah kita.
Artinya kalau dibatasi juga ambisinya nggak.
Spiritnya juga terbatas, ya selesai.
Nah, justru ini yang tidak dikehendaki.
Nah, partai ini bergerak dari waktu ke waktu dengan tentunya.
Dasar pijakan dan daya kemampuan pengorganisasian.
Partai ini juga artinya begini, saya kasih ilustrasi.
Partai ini tidak berkecil hati ya.
Kalau lembaga-lembaga survei menyatakan partai ini bahkan.
Sampai masuk threshold. Nggak masuk parliamentary threshold.
Saya pikir, saya sejujurnya menyatakan.
Saya menghormatin itu.
Saya tidak berkecil hati untuk itu.
Bahkan yang paling unik,
LIPI, Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia yang pakai budget dari Negara. Negara.
Dia bilang forecastingnya ini partai ini.
1, 2, 3, 4, nggak akan masuk parlemen.
Apa yang saya katakan unik, pekerjaan LIPI kita ke tingkat itu dia.
Seakan-akan tidak ada lagi hal yang besar, yang hebat.
yang bisa dikabarkan kepada bahasa indonesia
Ini kritik Bapak terhadap LIPI ya? Ya.
Dia hanya memforecast partai ini tidak lolos di parlemen thresholdnya nanti ke depan deh.
Apa yang harus menjadi pegangan bagi LIPI-nya?
Apakah mereka akan tetap gagah menyatakan
Itu dulu kami salah, minta maaf. Tapi atau kami mengundurkan diri.
Ini kan bicara soal persepsi partainya. Kan.
Sekali lagi kan sekarang pemilih kan sudah melihat figurnya.
Dan Nasdem punya figur yang banyak di situ.
Baik yang lama maupun yang baru.
Saya tertarik sebenarnya Pak Surya cerita soal yang baru.
Kalau begitu jawabannya berarti ini semata-mata pragmatisme untuk menang.
Tiba-tiba saya maju terus.
Saya nggak tahu platformnya Partai Nasdem seperti apa.
Perjuangan, apa namanya, blueprint perjuangannya 5 tahun, 10 tahun, 25 tahun ke depan seperti apa.
Terus tiba-tiba dapat nomor urut dan langsung bertanding di.
Cukup diyakini oleh partai.
Partai tidak mungkin dalam waktu seketika dia mampu mencetak kadernya siap jadi.
Tidak ada itu.
Itu saya pikir itu cerita buku-buku kosong.
Idealisme itu juga bisa juga hanya berdiri sendiri.
Idealisme tidak bisa menggantung.
Dia harus juga berpijak pada realita.
Idealisme yang realistik.
Ketika kita mau melakukan suatu upaya-upaya kerja besar.
Maka dipikirkan konsepsi pikiran-pikiran besar.
Dan strategi juga yang mumpuni.
Nah, kalau kita hanya tadi seperti Vito katakan.
Berpikir dengan metode pendekatan approaching yang konvensional.
Tiga kali pemilu ke depan.
Belum jadi apa-apa.
Mungkin Nasdem ini tetap dengan apa yang dia peroleh hari ini.
Salah-salah dia akan lebih mundur.
Dan ini saya sadarin sebagai pucuk pimpinan partai ini.
Saya memberikan target dari 36 kursi DPR misalnya yang dimiliki oleh Nasdem.
Pemilu 2019 yang akan datang targetnya dengan seluruh upaya.
Yang kita mampu lakukan secara optimal.
Kemudian memohon ya kepada Sang Maha Pencipta.
Mudah-mudahan dia bisa mencapai 100 kursi DPR.
Karena kalau Pito nanti mewawancarain ini pada malam hari ini.
Dan kemudian nanti sesudah hasil pemilu yang akan datang.
Tentu Vito akan ketemu dengan saya lagi.
Nah, mudah-mudahan kalau doa saya diperkenankan.
Nah, Vito bilang gitu, nggak salah.
Tapi kalaupun salah, saya katakan Vito.
Seluruh upaya telah kita lakukan secara optimal.
Nah, inilah yang saya katakan pikiran-pikiran yang memang memberikan semangat kita untuk berjuang sepenuhnya.
Saya pikir tidak ada yang salah dalam hal ini.
Nasdem adalah partai yang dikatakan juga ramah terhadap selebriti, Pak.
Ada 23 kader, sorry, caleg yang ada di situ.
Nah, kemudian apakah selama ini upaya yang dilakukan sebagai partai itu tidak cukup untuk menarik perhatian publik?
Sehingga memerlukan tokoh-tokoh terkenal untuk kemudian mengangkat elektabilitasnya.
Tidak ada satu kata sesenti pun yang berubah dari prinsip bahwa Jokowi adalah kita.
Dan kita adalah Jokowi.
Dan kita adalah Jokowi.
Dan kita adalah Jokowi.
Partai Nasdem dengan resmi mencalonkan kembali Presiden Jokowi sebagai calon presiden Partai Nasdem.
Pada pemilu presiden tahun 2019.
Nasdem adalah partai yang dikatakan juga ramah terhadap selebriti, Pak.
Ada 23 kader, sorry, caleg yang ada di situ.
Nah, kemudian apakah selama ini upaya yang dilakukan sebagai partai itu tidak cukup untuk menarik perhatian publik?
Sehingga memerlukan tokoh-tokoh terkenal untuk kemudian mengangkat elektabilitasnya.
Pertama saya harus koreksi, sebenarnya bukan 23.
empat puluh lebih banyak
Ya, lebih banyak.
Harus kena veto. Mungkin menghitungnya 23.
Sebenarnya 40 artis budayawan kita.
Tokoh-tokoh yang lain juga yang terkena.
Pertanyaannya, apa yang salah dengan itu?
Apa yang salah dengan profesi yang mereka miliki?
Kenapa kita menjudgment artis, budayawan dalam rata-rata kemampuan intelijensi dan intelektual yang jauh lebih rendah?
Dibandingkan dengan katakanlah aktor aktor politik, praktisi dunia politik lainnya.
Saya bilang belum tentu.
Dengan suasana keterbukaan seperti ini, ada perbedaan yang harus kita ikutin.
Ada dua hal kan yang kita harus melihat.
Bagaimana kita di dalam membawa katakanlah kompetisi ini bisa menghasilkan sesuatu yang lebih optimal.
Kita berkompetisi sekarang.
Siapa bilang pemilu yang serempak ini bukan medan kompetisi?
Tapi yang pertama kita juga harus siapkan diri bagaimana kita menghadapinya dengan berkompetisi secara harmoni.
Nah, ini penting sekali.
Di sanalah saya pikir nilai values itu sendiri.
Mampu menjaga kompetisi dalam semangat dan tekad.
Menjalankan kompetisi di dalam harmoni.
Kita mau kompetisi ini kita menangkan.
Maka harus dua unsur hal yang lain yang saling melengkapi.
Pertama, tingkat kapabilitas daripada calon.
Itu juga kita perhitungkan.
Ingat, kursi dari nasional ini semuanya itu hanya 575 DPR.
Bukan 5 ribuan.
Hanya itu terbatas.
Dan itu diperebutkan oleh 16.
Partai politik pada tingkat nasional sebagai peserta pemilu.
Yang pertama jadi tingkat kapabilitas.
Kedua adalah tingkat elektabilitas.
Dua hal ini saling melengkapi.
Nah, tidak mungkin hanya tingkat kapabilitas yang kita andalkan.
Kita berupaya dua-dua hal ini.
Maka salam proses inilah.
Coba tanya pada kawan-kawan yang datang.
Dengan latar belakang seniman dan budayawan.
Dan tidak hanya itu.
Dengan latar belakang profesi yang beraneka ragam.
Jadi ya, tidak kalah juga.
Kawan-kawan para politisi tadi yang dikatakan ya.
Menteri lah dan sebagainya.
Ini saling melengkapi.
Nah, saya melihat justru patut disyukurin.
Ada kawan-kawan dari artis.
Mau melihat partai baru ini.
Dan nanti Ivo bisa melihat bagaimana mereka mengikuti.
Sebuah proses training.
Yang dipersiapkan untuk mempersiapkan dirinya secara baik.
Hingga kita harapkan ada achievement.
Yang akan dicapai oleh dirinya.
Ketika mengikuti tahapan-tahapan pelatihan yang baik itu.
Pak, saya ingin kita beralih ke.
Kita sudah bicara soal pemilu legislatif.
Dan hal-hal yang disiapkan oleh Nasdem.
Mari kita bicara satu tahapan lagi dalam pemilu.
Sejauh ini Pak Jokowi akan maju lagi.
Karena sudah mendapatkan dukungan dari 6 partai koalisi.
PAN rasanya tidak akan bergabung.
Atau tidak akan bergabung?
Dan yang menarik adalah.
Katanya koalisi ini masih membuka ruang.
Untuk partai politik lain untuk bergabung.
Kira-kira kapan deadline-nya?
Dan siapa kira-kira yang ditunggu oleh partai koalisi ini?
Saya pikir ini kan masalahnya, Pak.
Itu ada bahasa basi politik namanya.
Jadi kalau bergabung syukur.
Nggak bergabung nggak apa-apa.
Saya pikir intinya di sana.
Komunikasi politik itu harus tetap terjaga.
Tetapi tidak ada sesuatu yang perlu barangkali dipaksakan di sini.
Memaksakan dan berharap seakan-akan semuanya harus mendukung.
Itu hal hal yang tidak logik.
Tapi menolak semata-mata karena tidak ada satu reason yang kuat juga.
Itu saya pikir juga satu hal yang tidak bijak.
Jadi ya saya pikir harmoni komunikasi ini saya pikir patut untuk dijaga seterusnya ya.
Baik sekarang maupun ke depan.
Kalau PAN akhirnya tidak bergabung, sudah ada komunikasi dengan PAN?
Saya pikir kalau nggak bergabung nggak apa-apa juga lah.
Kemungkinannya nggak akan bergabung, Pak?
PAN yang paling tahu.
Kemarin soalnya di Bogor nggak ada PAN.
Ya, mungkin barangkali dia nggak hadir ya.
Siapa itu yang mengambil inisiatif itu?
Yang jelas Nasdem tidak mengambil inisiatif itu untuk pertemuan itu.
Apakah komunikasi dengan partai politik lain di luar koalisi, ya kan masih ada PKS, ada Demokrat, dan ada Gerindra di sana.
Itu juga dijalin.
Paling tidak dengan PKS dan Demokrat lah, kan Gerindra sudah mencalonkan Pak Prabowo.
Sebaiknya memang demikian.
Karena gini, harus jujur kita akuin.
Permasalahan bangsa ini kan begitu kompleks.
Saya pikir kalau mau jujur dan objektif tidak bisa hanya diselesaikan oleh satu kelompok.
Satu golongan, satu partai politik.
Semakin banyak yang terlibat dalam satu emosi yang sama.
Keinginan bagaimana sebuah nilai yang positif untuk membangun bangsa ini.
Saya pikir itu, saya berharap semua pihak untuk membuka ruang itu tetap ada.
Kalau kita pikir kita saja yang bisa menyelesaikan masalah atau permasalahan bangsa ini.
Tetapi ini juga kan tergantung pada kebijakan atau polisi kebijakan.
Dari semua institusi partai-partai politik yang ada di negeri ini.
Demikian juga pada pucuk-pucuk pimpinan partai politiknya.
Nah, Nasdem mempunyai gagasan dan pemikiran seperti apa yang saya katakan tadi.
Jadi ya, apa yang salah sama kita? Kita
Semuanya punya negeri ini.
Nah, hari ini ada Partai Gerindra mencalonkan Bapak Prabowo.
Nasdem mencalonkan Pak Jokowi.
Berbeda kubu dalam kompetisi kepada mana?
Tapi kan tidak tiap hari pemilihan umumnya.
Pilkada bisa bergabung ya.
Bisa juga barangkali sekarang kita berbeda.
Selesai barangkali kompetisi, kita bersama lagi.
Ya kan?
Tapi harmonisasi, komunikasi.
Itu saya pikir jauh lebih indah, jauh lebih hebat.
Kalau kita bisa menjaganya dalam suasana kebatinan yang lebih baik.
Apakah Partai Nasdem atau partai lain dalam koalisi?
Membuka komunikasi dengan PKS misalnya begitu Pak?
Saya pikir komunikasi itu tetap ada.
Memang tidak terlalu nampak ya. terbuka
Tapi komunikasi-komunikasi informal, pertemuan ketua umum PKS.
Nasdem dan lain-lain, saya yakin itu terjalin lah.
Ketua Umum Demokrat, saya ada.
Kemarin yang menarik Pak Prabowo bertemu dengan Pak SBY.
Menjajaki kemungkinan koalisi.
Walaupun tidak ada keputusan apa pun terkait dengan koalisi yang akan dilaksanakan.
Tapi pintu koalisi terbuka lebar.
Seperti itulah kira-kira statement Pak SBY.
Pak SBY juga menambahkan.
Mereka punya kendala untuk bisa berkoalisi dengan Jokowi.
Bagaimana pendapat Bapak soal itu?
Memang ada kesulitan Demokrat untuk berkoalisi.
Baru tahu dari Vito kalau ada kendala.
Kalau memang diberitahu apa kendalanya.
Dan kalau memang itu tidak bisa Ketemu. Dihadapin.
Atau namanya kendala kan.
Saya pikir dengan sukarela saya ingin menyatakan.
Saya pikir Nasdem akan mengambil inisiatif.
Apa yang diperlukan ya?
Kalau hanya sekedar kendala komunikasi.
Tapi sekali lagi itu kan berpulang kepada masing-masing pihak.
Adalah Pak Jokowi yang kebetulan hari ini sebagai presiden.
Kepala pemerintahan dan kepala negara ya.
Adalah Ketua Umum Partai Demokrat.
Yang juga mantan presiden kita.
Saya pikir kalau sudah Pak SBY aja menyatakan menghadapi kendala.
Atau kendalanya bukan sama Pak Jokowi barangkali, Pak?
Dari unsur unsur lain di dalam koalisi?
Misalnya dengan Bu Mega kan kita juga tahu.
Hubungan antara Pak SBY dan Bu Mega kurang harmonis lah kira-kira begitu.
Barangkali kalau nggak harmonis.
Mungkin barangkali pandangan kita sendiri.
Barangkali jangan-jangan beliau itu berdua harmonis.
Ya, kita nggak harmonis hari ini.
Bikin besok harmonis, apa yang masalah?
Bagaimana kita hidup dalam suasana disharmonisasi setiap waktu?
Ketika kita memang memerlukan komunikasi itu lebih cair.
Lebih dekat satu sama lain.
Ya, ini memang merupakan sebuah.
Tantangan, challenge bagi diri kita sendiri.
Kalau kita bikin ini susah.
Ya kan susah.
Kalau kita bikin ini ringan,
Ya, dia akan ringan saya pikir ya.
Oke, paling tidak.
Sampai sejauh ini koalisi di belakang Pak Jokowi ada 6 partai politik.
Kemarin kita lihat foto-fotonya.
Ada laporan dari media juga.
Dan yang menarik adalah semua partai sepakat.
Ketika Pak Jokowi mengatakan.
Dan semuanya mengamini itu.
Kemarin kita lihat foto-fotonya.
Ada laporan dari media juga.
Dan yang menarik adalah.
Semua partai sepakat.
Ketika Pak Jokowi mengatakan.
Dan semuanya mengamini itu.
Ini pertanyaannya begini, Pak.
Atau semuanya memang setuju dengan nama itu?
Saya serahkan kepada Pak Jokowi untuk mengumumkannya.
Pada waktu yang dianggap tepat.
Nggak ada masalah buat koalisi.
Ya nggak ada masalah.
Tidak ada masalah.
Nggak ada masalah ya.
Itu patut disyukurin juga.
Untuk menawarkan diri sebagai wakil presiden.
Mengajukan diri sebagai wakil presiden.
Kalau pada akhirnya tokoh non parpol yang dipilih, bagaimana kondisi itu, Pak?
Saya rasa kondisi akan biasa, mereka akan terima itu. Karena itu kesepakatan yang memang tetap harus kita honor, kita jaga, kita hormati.
Saya pikir kawan-kawan menjaga itu. Semua sepakat untuk menjaga itu dan memberikan ini, silakan.
Itu hak prerogatif Pak Jokowi untuk memilih wakilnya, termasuk Bu Mega juga, Pak.
Kita tahu juga bersama bahwa minggu lalu Pak JK, Wapres, akhirnya juga ikut serta bersama Perindo untuk menggugat pasal terkait dengan pencalonan presiden dan wakil presiden.
Yang sepanjang ini kita tahu kalau dua kali nggak boleh lebih.
Tapi ini rasanya akan.
Di apa namanya, sudah digugat, orang kemudian mengambil persepsi bahwa Pak JK akan maju kembali.
Bagaimana Nasdem melihat itu?
Saya pikir semua kita harus sepakat dulu. Yang kita hargain yang paling mendasar itu adalah hak konstitusional yang melekat pada semua kita.
Termasuk Pak JK.
Padahal konstitusinya menyatakan apa?
Sekarang tidak boleh.
Tapi ada yang mengatakan.
Ini perlu dipertanyakan kembali.
Untuk itulah mereka mengajukan gugatan ke MK.
Kita lihat apa keputusan MK.
Saya percaya Pak JK sebagai sahabat saya, senior yang cukup lama kami, dari apa yang saya kenal terhadap seorang Jusuf Kalla, nggak senaif itulah beliau.
Kalau ada yang menyatakan ini ambisius sekali Pak JK ini, belum tentu.
Mungkin ada keterpanggilan hatinya.
Ini adalah peristiwa yang bersejarah.
Yang bisa diperankan oleh dirinya.
Untuk mengkaitkan apa sebetulnya sebuah katakanlah kata akhir dari satu proses perundang-undangan yang ada di negeri ini.
Saya pikir sampai kepada tahap itu yang saya pahamin.
Saya tidak pernah berpikir Pak JK ini mempunyai katakanlah.
Tapi salah nggak Pak kalau orang menilai ini waktu tinggal sebentar lagi, ada nuansa kedaruratan, kepepet lah bahasa Betawinya gitu.
Terus akhirnya melakukan apa yang harus dilakukan untuk kemudian bisa menjabat kembali.
Objektifnya, sejujurnya, nggak salah juga.
Nggak salah kalau masyarakat juga memberikan persepsi yang negatif terhadap langkah apa yang dilakukan oleh Pak JK.
Saya harus katakan ini sejujurnya.
Jadi memang ini konsekuensi yang telah diambil oleh Pak JK.
Pak JK pasti tahu.
Ini mana semua orang akan suka pada langkah dia.
Jangan-jangan lebih banyak yang menyatakan ini.
Sialan bener ini Pak JK ini punya ambisi gila nih orang tua ini.
Ini pasti ada yang berpikir seperti itu.
Kemarin Pak JK bicara di media, Anda harus paham bahwa apa yang saya lakukan ini sepengetahuan presiden.
Apakah mungkin ada faktor
Media, Anda harus paham.
Bahwa apa yang saya lakukan ini sepengetahuan presiden.
Apakah mungkin ada faktor lain?
Faktor Pak JK sehingga akhirnya Pak JK melakukan itu.
Pak JK yang paling tahu.
Bapak tidak tahu ya? Tidak.
Bapak nggak tahu, saya nggak tahu.
Pengetahuan presiden kan logik aja dia wakilnya.
Apa salahnya untuk berbicara pada presiden?
Mungkin presiden menyatakan.
Kalau Pak JK menganggap itu langkah yang baik.
Jalankan aja Pak Lengka.
Fatsun, etika juga yang dimiliki oleh seorang presiden.
Untuk menghargai wakilnya barangkali.
Kalau pada akhirnya MK mengiakan.
Dan itu artinya orang yang apa namanya dua periode, yang sudah dua periode.
Tapi tidak berturut turut.
Misalnya bisa terpilih kembali.
Berarti Pak JK masih punya kans.
Untuk masuk sebagai calon wakil presiden Pak Jokowi.
Masih punya kans.
Kalau memang yang mau jadi capres memang menginginkan itu.
Kembali ke Pak Jokowi.
Kembali pada Pak Jokowi.
Konsisten menyerahkan pada Pak Jokowi.
Kan sudah konsisten dong.
Dari awal siapa pun yang akan menjadi wapresnya sudah second.
Pak Surya cukup dekat sama Pak Jokowi.
Jelas lah ya.
Karena Bapak adalah tim koalisi.
Yang memberikan kepercayaan kepada Pak Jokowi.
Dan pasti Pak Jokowi berkonsultasi.
Di 2019 tantangan sebagai presiden itu yang paling berat apa?
Dan perlu sosok seperti apa mendampingi Pak Jokowi sih sebenarnya?
di dua ribu sembilan belas sampai dua ribu dua puluh
Karena kan tantangannya berbeda di periode pertama dan periode kedua.
Tantangan yang paling mendasar, yang paling basic sekali.
Adalah bagaimana menjaga tetap makro stabilitas kita.
Baik di bidang ekonomi dan politik.
Ini yang bersimbiosis.
Ekonomi terganggu, politik terganggu.
Politik terganggu membawa ekonomi terganggu.
Itu tantangan.
Yang secara.
itu tantangannya secara makro
Kedua, kita pasti memahamin.
Dunia yang bergerak dengan kompetisi yang semakin ketat.
Kita tidak bisa menyatakan lagi Indonesia bisa survive.
Dengan kemampuan Indonesia sendiri.
Dia tetap memerlukan, ya kan, hubungan.
belah terang dalam komunitas internasional
Dalam komunitas internasional.
belah terang dalam komunitas internasional
Bahkan kita bisa melihat.
Kemampuan daya tahan mata uang rupiah kita sendiri.
Tidak hanya bisa berdiri tegak karena kekuatan kita semata-mata.
Tapi juga saling mempengaruhi apa yang terjadi di belahan bumi lain.
Dengan kebijakan-kebijakan fiskal yang lain.
Itu akan memberikan impact kepada keberadaan kita di negeri kita ini.

Saya berharap tentunya sebuah sosok yang mendampingin Presiden Jokowi.
Di samping hal-hal yang fatsun dengan etika, moralitas.
Dan kemampuan profesionalitas yang ada.
Ada spirit kenegarawanan di sana paling tidak.
Ya katakanlah general knowledge ya.
Dia melengkapi.
Memberikan penguatan terhadap apa yang telah dimiliki oleh seorang Jokowi.
ya memberikan penguatan terhadap apa yang telah dimiliki oleh seorang jokowi
Itu adalah kriteria ideal berdasarkan pemikiran Surya Paloh.
Pertanyaan saya Pak, waktu malam kemarin di Bogor.
Nama disebutkan, tapi mengapa dipilih orang itu disebutkan nggak alasannya oleh Pak Jokowi?

Kita memilih orang itu adalah karena kita meyakini.
Bahwa saya itu telah dipikirkan baik-baik oleh seorang Jokowi.
Sudah dipikirkan baik, dipertimbangkan secara baik.
Ya, kita harus konsisten di sini.
Kalau kita memberikan dukungan.
Karena end usersnya memang presidennya.
Saran, pandangan sih itu boleh ya, wajib bahkan.
Tapi at the end, final decisions ada di tangan End user Jokowi. Jokowi.
Dan Pak Jokowi yang akan mengumumkannya.
Akan mengumumkan berapa waktu lagi, tidak terlalu lama.
Karena bagaimanapun batasan yang telah disiapkan oleh konstitusi kita.
Dimulainya pendaftaran pada tanggal 4 Agustus.
Dan berakhir pada tanggal 10 Agustus jam 00.
Ini ruang yang hanya disediakan, nggak boleh ditawar-tawar lagi itu.
Benar nggak tanggal 8 deklarasi, tanggal 9 pendaftaran?
Ya kemungkinan ini ya, saya pikir ya benar itu.
Benar Pak ya?
Ya, kemungkinan itu tidak selambat lah Mas.
Karena hanya kita berdua di ruangan ini Pak, boleh sebut nggak Pak namanya siapa?
Pikir saya ingin sebut, tetapi barangkali ini pelanggaran etik.
Buat kita berdua saja maksudnya nggak bisa ya Pak?
Setengah pun kita tidak bisa.
Huruf awal misalnya gitu.
Pak Surya, terima kasih atas waktunya.
Sukses untuk Pak Surya, Nasdem dan juga Pilpres dan Pileg kita di
2019. Baiklah, terima kasih. Selamat malam, Pak. Baik.
terima kasih pak
terima kasih pak